Ribuan penggemar basket tanah air menyaksikan langsung penampilan Timnas Basket Indonesia.
Dalam tes event yang digelar di Indoor Multifunction Stadium Senayan.
Dukungan penuh penonton ditambah permainan apik dari Yuda Saputra dan Marcus Bolden.
Membawa timnas basket Indonesia unggul 49-33 atas Suriah di paruh pertama pertandingan.
Sayang, keunggulan Indonesia tidak mampu dipertahankan.
Total raihan 21 angka dari Yuda Saputra yang membuatnya menjadi pencetak angka terbanyak bagi tim Merah Putih di pertandingan ini.
Juga tidak mampu menyelamatkan Indonesia dari kekalahan.
Suriah pun akhirnya membalikkan keadaan di kuarter terakhir dan menang 82.
Syria, they play very good basketball, very solid brand of basketball. But for us, we just got sloppy, too many turnovers, and we should have played more physical on the glass and down low. Sementara di pertandingan kedua, tim Indonesia Patriot yang berisi pemain-pemain muda Indonesia.
Juga harus mengakui keunggulan timnas Uni Emirat Arab 7-4.
Turnamen ini digunakan tim basket Indonesia sebagai bagian dari persiapan.
Menjelang prakualifikasi Olimpiade Paris 2024 dan Asian Games 2023 mendatang.
Erlangga Wisnuaji, Andriawan Saputra, Jakarta.